Setelah vakum hampir 8 tahun, Bank Indonesia kembali mengaktifkan sertifikat Bank Indonesia atau SBI bertenor 9 bulan dan 12 bulan.
Aktifnya lelang SBI guna menarik dana asing masuk ke Indonesia dan membantu menstabilkan pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Pada Senin 23 Juli 2018, Bank Indonesia melakukan lelang perdana SBI ke sejumlah bank anggota operasi moneter.
Dalam operasi moneter bank konvensional, BI berhasil menyerap 5,9 triliun rupiah dari 14,2 triliun rupiah dana penawaran yang masuk, baik untuk tenor 9 maupun 12 bulan.
Sertifikat Bank Indonesia memiliki jangkauan pasar lebih luas dan mudah ditransaksikan.
SBI bisa diperjualbelikan di pasar sekunder dan dibeli langsung oleh pihak asing, namun memiliki waktu tunggu atau holding period selama 7 hari.
SBI dengan penawaran yang masuk 14,2 triliun dan dimenangkan 5,9 triliun. Jadi bagi bank-bank yang pemenang lelang, jadi yang
Masuk ke bidding itu adalah hanya bank-bank anggota operasi moneter kita. Hasil lelang kemarin yang jumlahnya 5,9 triliun diharuskan memegang dulu SBI itu, tidak boleh dijual ke pasar sekunder selama.
Nanti setelah 7 hari boleh dijual ke pihak lain.